Ya, pusat kota komersil Tiongkok, Shanghai berlakukan lockdown atau penguncian wilayah.
Di tengah kekhawatiran akan peningkatan kasus COVID-19.
Langkah ini dilakukan setelah Shanghai mengalami puncak penambahan kasus COVID-19 varian Omicron.
Sebelumnya banyak pihak menentang penguncian wilayah di Shanghai.
Akibat posisi vitalnya sebagai jantung ekonomi Tiongkok.
Penguncian wilayah ini dilakukan selama 9 hari.
Lalu bagaimana kondisi WNI di sana dan bagaimana pula memahami keputusan penguncian wilayah ini?
Di tengah optimisme transisi pandemi Indonesia menjadi endemi.
Kami bahas siang ini dengan Konsul Jenderal RI di Shanghai, Bapak Denny W. Kurnia.
Selamat siang waktu Jakarta, Pak Denny.
Selamat siang, Mas Aldi.
Oke, Pak Denny, saat ini bagaimana kondisi penguncian wilayah di sana?
Dan bagaimana pula pembagian wilayah, penguncian wilayah di Shanghai ini, Pak?
Penguncian itu dibagi dua.
Jadi sekarang wilayah.
Timur, di seberang Sungai Huangpu, itu mungkin sekitar 2/3 penduduk.
Wilayah timur di seberang Sungai Huangpu itu mungkin sekitar 2/3 penduduk ya.
Jadi dari 28 Maret sampai 1 April. Nah,
Kami, saya, konsulat itu di Pusi.
Yang tadi yang dikunci Tutong.
Wuxi itu, jadi kami bisa belajar juga dari kasus yang sedang terjadi sekarang di Pudong.

Seperti apa yang dialami.
Bisa.
Pemerintah setempat kan sudah menjamin ketersediaan pasokan bahan makanan.
Dengan cara delivery ya.
Delivery kemudian tanpa kontak fisik sampai ke household.
Lalu bisa juga di manajemen perumahan itu mengkoordinir untuk membeli.
Lalu juga pemerintah memberikan.
lalu juga pemerintah memperbaiki
lalu juga pemerintah memperbaiki
Mengedrop barang gitu ke komplek-komplek tersebut.
Sejauh ini seperti itu yang terjadi.
Oke, menarik ya Pak.
Jadi ada jaminan dari pemerintah bahwa ketersediaan pasokan makanan bagi seluruh warga akan tetap dijamin.
Begitu ada delivery tadi sempat Bapak sampaikan.
Tapi ada panic buying juga ini Pak yang terjadi sebetulnya.
Bagaimana kondisi panic buying tersebut kemarin?
Ya, saya kira masih terkontrol.
Pasokan masih tetap ada.
Kami yang di Pusi.
Yang baru akan lockdown tanggal 1 sampai 5 April.
Masih sejauh ini ya oke oke saja.
Pak Denny, ini kan kita ketahui ya, Shanghai ini menjadi salah satu ataupun satu-satunya ya pusat ekonomi, jantung ekonomi terbesar lah ya di Tiongkok.
Saat ini kondisi situasi di sana Shanghai dengan diberlakukannya penguncian wilayah.
Apakah kemudian ini serta-merta menghentikan kegiatan pergerakan roda ekonomi?
Yang di Putong yang sekarang sedang lockdown tentu kegiatan kantor berhenti, terus warung-warung gitu ya, restoran.
Pergerakan manusia juga tidak boleh keluar komplek.
Mereka hanya boleh di dalam komplek.
Kecuali untuk kebutuhan khusus.
Kalau ada izin khusus, kalau ada urgensi kesehatan, nanti akan ada kendaraan dan sebagainya.
Tetapi yang di wilayah kami di Pusi ini ada pengurangan aktivitas.
Beberapa kantor mulai berkurang, lalu beberapa restoran tutup.
Tetapi kegiatan masih berlangsung ya, karena belum lockdown di wilayah barat ini.
Dan sedangkan pabrik-pabrik yang memang pekerjanya itu di dalam satu closed door gitu ya.
Di dalam satu komplek mereka tinggal di situ, pekerjanya dan sebagainya.
Itu diizinkan untuk terus beroperasi.
Sehingga tentu harapannya kan ini mengkombinasikan penanganan kasus COVID, Omikron.
Sebaik baiknya sehingga tidak sepenuhnya mengganggu aktivitas ekonomi.
Saya kira begitu.
Sudah mulai terlihat.
Mungkin bisa terlihat dari bursa.

Sudah mulai hijau kembali setelah kemarin pada saat pengumuman lockdown merah semuanya.
Bahkan mempengaruhi bursa saham regional Asia dan juga termasuk Indonesia.
Pak Denny, saya ingin membahas soal mobilisasi masyarakat.
Begitu. Bagaimana dengan transportasi udara, Pak Denny?
Kita ketahui sebentar lagi bulan Ramadan, bulan puasa, Lebaran.
Mungkin akan banyak masyarakat Indonesia menuju bulan Ramadan ini yang ingin pulang begitu ke negara kita.
Nah, bagaimana Pak kebijakan saat ini untuk transportasi?
Tersebut dan bagaimana pula kebijakan dari pemerintah RI untuk warganya dari Shanghai yang ingin kembali begitu ke Indonesia.
Ada restriksi penerbangan sudah berlangsung lama karena kan Tiongkok masih menerapkan kebijakan zero tolerance.
Jadi tidak bisa mengakomodir adanya kasus.
Sehingga setiap kali ada kasus diatasi.
Dengan demikian juga kebijakan apa?
Pergerakan manusia keluar dan masuk Tiongkok juga dibatasi.
Nah, ketika mulai Omikron ini merebak, kan di beberapa kota, Shanghai ini yang terakhir, sebelumnya kan ada Xi'an, ada Shenzhen.
Arus masuk dari luar manusia itu saya kira hampir, I mean, maksudnya pesawatnya itu dihentikan gitu ya.
Sehingga kemudian orang tidak bisa masuk juga.
Karena berdasarkan regulasi kan untuk kegiatan pemerintahan, lalu bisnis esensial dan family reunion, apa namanya, yang memiliki hak tinggal di Tiongkok masih bisa masuk.
Tapi pesawatnya tidak ada yang diizinkan masuk ke Tiongkok.
Sedangkan keluar Tiongkok untuk WNI masih bisa.
Sepanjang ada pesawat ya.
Sedangkan untuk saya kira.
Penduduk Tiongkoknya dibatasi.

Kira-kira.
Dari konsulat sendiri, catatan ada berapa total WNI yang berada di Shanghai, Pak, dan terpengaruh kebijakan penguncian wilayah ini?
Berdasarkan data lapor diri ada sekitar 300 orang di Shanghai dan sekitarnya.
Memang anjlok dibanding masa sebelum COVID ya.
dimana angka peserta pemilu kita sampai tiga ribu orang
dimana angka peserta pemilu kita sampai tiga ribu orang

Memang karena kentalnya jumlah mahasiswa kita beserta pekerja-pekerja kerah putih ya.
Lalu pulang, ada yang liburan waktu itu Imlek, eh nggak bisa balik lagi.
Lalu kemudian mahasiswa yang terdaftar baru, mahasiswa-mahasiswa baru juga tidak bisa masuk ke sini.
Karena mahasiswa bukan termasuk orang yang boleh masuk RRT.
Sehingga belajarnya online dari Indonesia.
Mungkin sekitar hampir 7.000 orang sekarang seluruh mahasiswa mahasiswa kita yang belajar di RRT yang belum bisa masuk ke RRT saat ini.
Masih ada yang tertahan ya Pak, sampai saat ini masih belum kembali.
Lalu untuk mereka 300 orang yang tercatat tersisa di situ, apa imbauan yang saat ini diberikan oleh konsulat terkait dengan lockdown yang saat ini sedang terjadi?
Dan bagaimana pula menjamin ketersediaan pasokan makanan mereka, menjamin pula kesehatan mereka jika ada yang terpapar positif COVID-19 di sana?
Tentu kami punya sarana komunikasi, hotline selalu terbuka dan itu dikomunikasikan.
Sekarang zaman medsos itu semua terbuka. Terus kami juga membentuk grup-grup.
Jadi kami tahu cerita-cerita, percakapan-percakapan di grup tersebut dengan para WNI.
Sejauh ini saya kira masih baik-baik aja, memang harus sabar-sabar menghadapi lockdown ini.
Ya, paling pun kalau jalan di kompleknya, di rumah, nggak ngantor.
Jadi himbauan kami tentu supaya aman, tiga hal yang utama.
Satu, selalu menjaga prokes kesehatan.
Dua, taat aturan yang disampaikan oleh pemerintah setempat.
Dan ketiga, selalu mengikuti informasi.
Karena di sini juga kalau kita kurang hati-hati menyebarkan apa namanya berbagai macam berita.
Yang kurang bertanggung jawab, saya kira itu bukan hal yang baik untuk dilakukan.
Bisa membuat kita berada dalam kondisi yang tidak menyenangkan ya.
Oke, Pak Denny, dengan diberlakukannya penguncian wilayah karena ada lonjakan kasus ini,
Apakah terjadi kemudian kewalahan bagi fasilitas kesehatan di sana untuk menangani para pasien positif COVID-19, Pak?
Saya kira tidak sampai ke sana karena kan sekarang kasus di Shanghai itu 24 ribu ya sampai kemarin ya.
Di bawah 24 ribu.
Kebanyakan kan yang tidak ada simptom.
Apa istilahnya OTG istilahnya ya.
Jadi yang ada simptom kemudian mesti dipisahkan ke rumah sakit.
Lalu kemudian yang tidak.
dapat ada simptom.
Dia juga dipisahkan untuk dikumpulkan di satu aula-aula besar dan sebagainya sementara tinggal di sana.
Jadi sejauh ini fasilitas kesehatan saya kira dapat ditangani, plus juga kan pemerintah sudah melakukan langkah-langkah antisipasi.
Dengan menambah makeshift rumah sakit cadangan.
Terakhir Pak Denny, mungkin saat ini apakah ada
WNI di Shanghai yang terpapar positif COVID-19, catatan dari konsulat?
Sejauh ini belum ada laporan itu.
Pak Denny, ini semoga karantina penguncian wilayah di kota Shanghai ini benar-benar bisa menurunkan kasus aktif di sana.
Dan nantinya mungkin para WNI yang sedang akan menyambut bulan Ramadan bisa menjalankan ibadah puasa.
Ataupun nantinya pulang ke kampung halaman dengan lebih nyaman, lebih aman.
Terima kasih Pak Denny W. Kurnia, Konsul Jenderal RI di Shanghai sudah bergabung bersama kami di World Now.
Siang hari ini. Salam.

salam sehat pak denny